Nonton RCTI ya di aplikasi RCTI Plus. RCTI Plus.
Cuma mau kepastian aja dari lu. Iya. Kenapa? Dan apa benar? Keluarga lo
Nggak bisa. Udah puas. Selamat malam. Alena, Alena, Alena. Gue bisa bantu lo.
Kalau ada kata-kata Alena yang mengganjal di hati kamu.
Aku siap kok mendengarkan luapan emosi kamu.
Jangan dipendam ya.
Alena meminta Kamila untuk mempertahankan papa di keluarga Kak Fadil.
Terus kamu gimana?
Apa pun keputusan kamu.
Aku dukung kamu kok.
makasih ya kak fadil
cuman gini lah
terus siapa nih
Nanya sama lo. Nanya apa?
Apa betul?
Bokap lo itu bokapnya Kamila juga.
Aku rasa itu bukan urusan kamu. Alena.
Gue udah tahu kebenarannya.
Gue cuma mau kepastian aja dari lu.
Dan apa benar?
Keluarga lo minta Kamila untuk tinggal di sini.
Iya, mereka mau.
Udah puas. Selamat malam.
Gue bisa bantu keluarga lo untuk bisa dapetin Kamila.
Karena gue juga gak suka dengan cara Tante Ambar yang egois.
Jadi kalau lo butuh bantuan,
Gue bisa berikan.
Dan pasti akan gue bantu.
Gak apa-apa, Bu.
Terus kamu mau ke mana?
Haris mau ke kantor.
Haris ada janji sama klien.
Kamu tuh harus istirahat.
Kamu tuh gak sehat.
Tolong dong kamu perhatiin kesehatan kamu juga.
Haris, kamu seharusnya ke rumah sakit.
Bukannya ke kantor.
Ingat kan, kamu pernah kolaps waktu itu?
Kerja juga penting.
Klien juga penting sekali.
Haris punya karyawan.
Haris nggak mau mengecewakan mereka.
Ibu nggak peduli soal kantor.
Ibu nggak peduli soal klien.
Ibu peduli soal cuci darah.
Haris, seharusnya jadwal cuci darah kamu itu kemarin.
Jadi hari ini sudah terlambat sekali.
Ayo, Ibu antar kamu ke rumah sakit.
Bu, nggak mau, Bu.
Haris nggak mau cuci darah.
Kamu harus cuci darah.
Haris sudah pasrah, Bu.
Mungkin ini saatnya Haris menyusul Farah.
Kamu nggak boleh bicara begitu.
Ibu saja yang punya penyakit darah tinggi masih sehat.
Masa kamu harus mendahului ibu?
Ginjal itu bukan karena umur sudah tua.
Yang muda bisa saja menemui ajalnya.
Haris jalan dulu, Bu.
Ibu belum selesai bicara.
Dengar Ibu, Haris.
Kamu tuh harus cuci darah.
kamu harus cuci darah

Eyang kenapa?
Kamu, Alena.

Ya Allah.
Kalau kamu tetap tidak bertindak.
Kamu bisa membunuh.
Untung aku ketemu kamu di sini.
Ada apa, Ras?
Kamu mau ke kantor, Riz?
Kerjaanku numpuk di kantor.
Kamu kan harus cuci darah.
Seharusnya jadwal cuci darah kamu tuh kemarin, Riz.
Aku heran, Ras.
Kenapa pertanyaan kalian itu sama?
Apa nggak ada pertanyaan yang lain?
Kita punya pertanyaan yang sama.
Karena kita tuh semua sangat.
Peduli sama kamu, Riz.
Kemarin kamu udah janjikan sama aku.
Kalau kamu gak akan bikin khawatir keluarga kamu.
Kamu gak mau kan jadi laki-laki jahat?
Kamu gak mau kan bikin sedih keluarga kamu?
Dan kamu gak mau bikin sedih aku kan, Riz?
Aku sudah mengecewakan kalian, kan?
Maafkan aku, Ras.
Aku ini memang laki-laki yang jahat.
Aku tidak termaafkan.
Tolong jangan pedulikan aku.
Biar aku jalani hukuman ini, Ras.
Hukuman dari kesalahan aku sendiri.
Hukuman dari kesalahan aku di masa-masa yang lampau.
Rifan.
Aku pergi, Ras.
Haris, tunggu, Haris. Haris.
Bu, kita harus kejar Haris, Bu.
Kita harus paksa Haris.
Mau cuci darah, Bu.
Laras takut akan terjadi apa-apa, Bu, sama Haris, Bu.
Ibu juga sudah berusaha, Ras.
Tapi makin ibu paksa.
Dia makin nekat menolak.
Ibu sudah putus asa.
Ibu nggak tahu harus berbuat apa lagi.
Haris, kenapa sih kamu senang banget bikin kita semua khawatir?
Kak Fadil mau berangkat ke klinik ya?
Kamila boleh titip ini nggak? Ini surat untuk Papa.
Kak, kalau bisa jangan dibaca ya, Kak. Soalnya cuma Papa yang boleh baca surat itu.
Ya udah, sebelum aku berangkat ke klinik, aku mampir dulu ke kantor papa kamu. Ya.
Makasih ya, Kak Fadil.
Kak Fadil hati-hati di jalan.
Ya, aku berangkat ya.
Tuh kan.
Kamu yang lupa.